Ini memang cukup menyayat hati ya, sepanjang Maret 2016 beberapa ledakan besar terjadi di sejumlah negara di dunia.
Tentu masih ingat dengan teror bom di Belgia pasca serangan di Paris.
Dan yang baru saja terjadi adalah di Pakistan dan Turki.
Maret, sebuah ledakan besar menghantam ibu kota Turki, Ankara.
Mobil yang penuh bahan peledak diledakkan dekat sebuah bus.
Ledakan ini menewaskan setidaknya 34 orang dan melukai 125 lainnya.
Ledakan terjadi di Taman Kizilay.
Maret, tiga ledakan besar terjadi di Belgia.
Dua ledakan terjadi di Bandara Zaventem di Brussels.
Satu ledakan terjadi di stasiun kereta bawah tanah di Maalbeek.
Tiga warga Indonesia diketahui menjadi korban luka dalam insiden ini.
Beberapa orang sudah ditangkap karena diduga
Terkait dengan peristiwa ini.
5 Maret, bom bunuh diri meledak di sebuah lapangan sepak bola di Iskandaria.
Selatan kota Baghdad, Irak.
Saat sebuah pertandingan sepak bola amatir sedang berlangsung.
Ledakan ini menewaskan 26 orang dan melukai 71 orang.
ISIS mengklaim bertanggung jawab atas ledakan ini.
Sebelumnya pada 6 Maret, ledakan bom bunuh diri juga terjadi di kota Hilla, Irak.
dan menewaskan 47 orang.
Maret, kota Lahore di Pakistan menjadi target teror setelah ledakan besar di sebuah taman.
Lebih dari 60 orang tewas dan kebanyakan dari korban merupakan wanita dan anak-anak.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.